Sejumlah nama calon gubernur DKI Jakarta kian menguat.
Yang paling santer yakni mantan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Dan mantan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Ketua Umum Projo Budi Arie membocorkan isu pencalonan mantan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Menurut Budi Arie, RK akan maju di Pilkada Jakarta.
Jika calon Presiden Anies Baswedan kembali maju di Pilkada Jakarta.
Sebelumnya Partai Golkar memproyeksikan Ridwan Kamil
Untuk menjadi bakal calon gubernur di dua provinsi.
Yakni DKI Jakarta dan Jawa Barat.
Memang di Jawa Barat nggak apa-apa, di DKI ini kan.
Jelasin sekarang aja Pak, di DKI gimana Pak?
Supaya kalau yang mau maju ada RK loh.
Tapi kalau mau maju, aku masukin aja di depan.
Ya yang nggak usah disebut namanya udah tahu.
Kalau enggak, ya kita kasih. Gitu.
Sementara Ketua DPP PKS Mardani Alisera merespon.
Soal usulan pencalonan kembali Anies Baswedan di Pilgub Jakarta.
Sosok Anies dinilai punya kualitas dan integritas.
Apresiasi Nasdem yang sudah menyebut nama Mas Anies Baswedan.
Tapi kita hargai proses di Mahkamah Konstitusi.
Insya Allah setelah ada keputusan Mahkamah Konstitusi.
Akan ada jalan yang jelas, tegas, dan mudah.
Mas Anies Baswedan orang yang punya kapasitas, punya integritas, punya kualitas.
Di mana pun, insya Allah akan memberi manfaat.
Anies Baswedan mengaku saat ini hanya fokus
Persoalan sengketa hasil Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Sejumlah nama selain RK dan juga Anies Baswedan
Terus mencuat untuk mengisi kursi DKI 1.
Di antaranya yang ini dari Partai Kebangkitan Bangsa.
Lalu dari Partai Nasdem ada juga
Menominasikan Tri Rismaharini di Pilkada DKI Jakarta.
KPU sudah menetapkan jadwal pemilihan kepala daerah serentak pada 27 November 2021.
Termasuk warga Jakarta yang bakal turut memilih pemimpinnya untuk 5 tahun mendatang.
Saudara, Pilkada serentak baru akan dimulai bulan November mendatang.
Namun isu Pilkada Jakarta.
Sudah mulai memanas karena sejumlah nama yang mencuat.
Lalu apakah nama-nama ini siap bertarung di kursi DKI 1 atau ada kandidat lain?
Kita akan membahasnya di pagi hari ini dengan sejumlah narasumber yang sudah hadir di studio.
Sudah ada politisi PDI Perjuangan yang juga anggota DPRD DKI Jakarta.
Kemudian juga ada melalui sambungan Zoom.
Ada juru bicara Partai Keadilan Sejahtera.
Kemudian juga ada Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Kemudian juga yang terakhir ada Direktur Eksekutif Indikator Politik,
Selamat pagi, Mas Burhan.
Mohon maaf lahir batin juga.
Ini kita masih pilpres memang sudah selesai.
Kemudian hari Senin besok akan ada putusan MK.
Tapi yang kemudian menjadi sorotan adalah soal Pilkada Jakarta.
Kita tahu Jakarta menjadi barometer magnet politik.
Dan yang sudah terang-terangan mencuatkan namanya adalah dari Partai Golkar.
Yang menyebut ada nama Ridwan Kamil.
Yang diberikan sinyal untuk maju.
Nah, katanya nih ada lagi mencari sosok pendamping.
Nah, Partai Amanat Nasional tampaknya sudah ada nama.
Ya, dalam proses pilkada ini.
Pan akan memprioritaskan kader kader terbaiknya untuk maju di seluruh Indonesia.
Baik untuk calon gubernur, wakil, bupati, wali kota di seluruh Indonesia ada 545 nanti yang akan berkontestasi.
Untuk DKI salah satunya Mbak Zita Anjani karena dia adalah wakil ketua DPRD DKI.
Yang punya pengalaman setiap hari berjibaku dengan persoalan.
Masyarakat di DKI Jakarta.
Dan yang kedua dia mewakili gender.
Dan memiliki kapasitas yang cukup bagus.
Dan bagi kami, Partai Amanat Nasional layak untuk dipertandingkan dan disandingkan.
Proses untuk koalisi memang idealnya bagi kami adalah turunan dari Koalisi Indonesia Maju.
Proses untuk koalisi itu antara konfigurasi politik nasional.
Terkadang ada yang sama, terkadang ada yang berbeda dengan konfigurasi politik daerah.
Nanti akan kita lihat dinamika politiknya, situasinya seperti apa.
Intinya bahwa sekali lagi Partai Amanat Nasional akan mengusung kadernya untuk maju di kontestasi Pilkada DKI Jakarta.
Salah satunya adalah nama Mbak Zita Anjani itu ya.
Mas Viva, kalau dari komunikasi politik sendiri dari Kang Emil dan juga Mbak Zita ini sebenarnya sudah ada komunikasi-komunikasi yang sudah dilakukan belum jauh sebelum ini?
Komunikasi awal sudah, terutama dari internal koalisi Indonesia Maju.
Nah, nanti akan kita lihat perkembangannya, proses komposisinya dan dinamika selanjutnya.
Karena untuk Pilkada DKI.
Suara PAN, kursi PAN cukup lumayan banyak dan itu memberikan kontribusi yang positif bahwa PAN memiliki basis massa yang cukup lumayan di DKI.
Dan itu menjadi modal dasar dalam proses untuk pemenangan di Pilgub DKI Jakarta nantinya.
Komunikasi ini akan berlanjut dan akan kita sentaskan sampai menjelang hari H.
Tanggal 22 April dulu untuk putusan Mahkamah Konstitusi.
Oke, masih fokus dulu di putusan MK di 22 April.
Tapi kemudian komunikasi memang sudah dibangun dengan Kang Emil bersama Mbak Zita.
Ya, kita lihat saja nanti apakah ada chemistry-chemistry dan kemudian bagaimana respon dari warga Jakarta sendiri.
Nah, kalau dari PDI Perjuangan sendiri nih, saya mau tanya Pak Gilbert.
Gimana nih kalau dari PDI Perjuangan, tahapan apa yang sekarang saat dilakukan?
Ada informasi yang kemudian mencuat adalah nama Mensos Bu Risma.
Nama tentu kita punya beberapa calon nama.
Tetapi kalau melihat tahapan, sekarang kan masih tahapan penjaringan ya.
Selain nama Bu Risma yang tentu mencuat dan itu sudah lama dari tahun 2000 semenjak beliau lepas dari Surabaya.
Waktu itu sudah banyak warga Jakarta.
Dan malah sudah ada paguyuban yang kemudian mencalonkan beliau.
Kemudian ada nama Pak Aming ya, Pak Adi Wijaya, Ketua DPD.
Kemudian nama Pak Hendar Prihadi, mantan wali kota yang sekarang ketua lembaga keuangan, pembayaran.
Kemudian ada beberapa nama-nama yang lain seperti Pak Abdullah Azwar Anas juga pernah mencuat di Jakarta.
Dan tentu ini kan prosesnya kalau melihat apa yang selama ini berjalan.
Kita tidak kehabisan kader untuk kemudian dimajukan dan tahap sekarang adalah tahap penjaringan.
Cuman memang agak sedikit mesti kita lihat apakah tahapan ini menggunakan data dari hasil pemilu yang lalu atau yang sekarang.
Karena kalau hasil pencalonannya ini kan sekitar tanggal 24 Agustus ya terakhir ya.
Apakah kemudian sudah dilantik anggota yang baru atau belum?
Karena kalau kemudian belum, artinya kita menggunakan.
Yang lama, PDI Perjuangan bisa membawa calon sendiri.
Tapi kan sekarang berkurang suara mungkin harus koalisi.
Walaupun sendiri sebenarnya tentu harus berkoalisi ya.
Karena ini bukan perkara yang mudah mengurus Jakarta.
Kita butuh teman dan memang hakikat dari demokrasi kan hidup bersama sebenarnya.
Jadi PDI Perjuangan pastikan ada harus koalisi untuk Pilgub Jakarta.
Termasuk juga nama Bu Risma ini kan cukup apa ya?
Cukup moncer, cukup cemerlang.
Menjadi salah satu pertimbangan juga yang terkuat dari PDI Perjuangan.
Bu Risma sendiri punya track record yang sangat bagus waktu menjadi wali kota Surabaya.
Sebagai contoh, suhu Surabaya turun 2 derajat.
Kalau kita pergi ke Surabaya kan lebih adem sekarang.
Tentu itu membuat orang melihat ada kinerja yang nyata.
Bukan cuma jualan popularitas di medsos.
Tetapi benar-benar masyarakat merasakan arti dari seorang kepala daerah yang bekerja buat rakyat.
Dan sepanjang jadi menteri pun Bu Risma pernah mengajak saya jam 5 pagi ke Cakung untuk melihat masyarakat.
Saya sendiri bingung beliau jam berapa tidur.
Jam 5 sudah ada di Cakung dan saya kaget juga.
Sampai sekarang saya kira beliau masih bekerja keras buat Indonesia.
Dan memang pola itu mungkin sudah.
Sehingga kalau dikatakan menjadi calon terkuat ya mungkin penerimaan masyarakat cukup banyak ya.
Karena sebelumnya juga sudah ada paguyuban.
Dan saya diminta waktu itu untuk kemudian ikut terlibat dalam paguyuban tersebut.
Yang perlu di underline jangan hanya populer di media sosial.
Itu yang kemudian tampaknya dibutuhkan sekali untuk Jakarta saat ini.
Dan masalah sosial di Jakarta sangat besar.
Sebagai contoh, bagaimana kita membuat orang hidup nyaman di Jakarta?
Bukan hanya masalah kesejahteraan, tapi kebahagiaan juga.
Bagaimana bisa bahagia, rumah saya saja di Bekasi harus 2 jam berjuang ke sini.
Bagaimana membuat pemukiman yang cocok dengan upah minimum provinsi yang 5 juta di Jakarta.
Kemudian segala macam, transportasi harus diperbaiki.
Dan siapa yang sanggup melakukan itu?
Tentu orang yang mampu bekerja, bukan yang populer.
Dan untuk mencari itu masyarakat harus kita ingatkan.
Yang kita cari itu bukan orang yang kemudian populer jualan ini jualan itu.
Tetapi pekerjaan yang sebelumnya bagaimana?
Tapi memang benar-benar mau bekerja dan mampu bekerja untuk membenahi Jakarta yang masalahnya kompleks sekali.
Bagaimana? Saya sebelumnya beberapa bulan yang lalu sempat ngobrol ya, Kang Pipin dengan Pak Hidayat Nur Wahid kalau tidak salah.
Kalau dari 5 nama tersebut sampai saat ini tahapannya seperti apa?
Betulkah ada nama Pak Anies di sana di dalamnya?
Saya kira untuk Pak Anies kami memang fokus saat ini.
Optimis bahwa Mahkamah Konstitusi akan memberikan rasa keadilan.
Dan menerima gugatan dari kami.
Sehingga bagi kami memang Pak Anies fokusnya adalah untuk menjadi capres.
Dan kita harapkan beliau menjadi Presiden Republik Indonesia.
Sehingga kalau berbicara calon gubernur DKI Jakarta, tentu saat ini kami mempertimbangkan.
Karena kami saat ini sebagai pemenang pemilu di DKI Jakarta dengan raihan 16.
Suara dengan 18 kursi di DPRD DKI.
Maka kami tentu memperjuangkan kader terbaik kami untuk menjadi calon gubernur DKI.
Dari DPW DKI memang sudah mengajukan kepada DPP PKS untuk mengusung tiga nama.
Satu adalah Pak Sohibul Iman, mantan presiden PKS.
Yang saat ini juga sebagai wakil ketua Majelis Syuro PKS.
Berprestasi memimpin PKS pada masanya.
Yang kedua adalah Dr. Mardani Alisera.
Yang kita sudah tahu beliau adalah tokoh nasional di DKI.
Dan ketiga adalah Ketua DPW PKS DKI Jakarta.
Beliau sukses menaikkan suara PKS di DKI Jakarta.
Atau sekarang disebut dengan daerah khusus Jakarta.
Tentu ya, kami mengingat 2004.
Kemudian kami juga berpengalaman waktu itu sempat mengusung Pak Hidayat Nur Wahid.
Dan terakhir Pak Anies Baswedan.
Dua pemilu kemarin terakhir menjadi pembelajaran bagi kami.
Bagaimana di 2024 nanti pada pilkada serentak.
Kami akan berusaha sekuat tenaga untuk bisa memenangkan pilkada nanti di.
Terutama di daerah khusus Jakarta.
Tapi tentu kami tidak akan menutup peluang dari kandidat lain.
Tapi prioritasnya dari internal PKS sendiri.
Yang kemudian dimajukan ya, Kang Pipin ya.
Walaupun memang ada tokoh-tokoh lain di luar PKS dari eksternal.
Ya, tentu kami mempertimbangkan ya tokoh tokoh lain.
Terus kemudian bisa membangun komunikasi antara di level daerah maupun di level nasional.
Dan juga bagaimana nanti transisi daerah DKI menjadi DKJ ini.
Jadi beberapa tokoh misalnya sudah ada penyebutan nama Pak Sudirman Said ya.
Beliau adalah tokoh yang di koalisi perubahan.
Yang kemarin memiliki hubungan yang baik dengan PKS, PKB.
Dan juga punya hubungan dengan partai partai lain.
Nah, sosok sosok inilah nanti yang akan tentu kita akan pertimbangkan dan jadi pembahasan.
Tapi kami sekali lagi tentu akan memperjuangkan kader internal kami.
Yang bisa diterima oleh semua pihak.
Tentu apakah nanti dipasangkan atau seperti apa.
Ya saya kira nanti DPP PKS, Presiden PKS, beserta pimpinan PKS akan memutuskan yang terbaik.
Transisi dari daerah khusus ibu kota menjadi DKJ ini menjadi perhatian.
Bagaimana prestasi Pak Anies memimpin DKI Jakarta ya.
Ketika beliau memimpin banyak perubahan yang terjadi.
Bagaimana taman kota, perbaikan transportasi Jaklingko.
Sehingga ini diharapkan tidak hanya menjadi di DKI tetapi juga di daerah daerah yang lain.
Menindaklanjuti dari prestasi Pak Anies ini.
Butuh orang orang yang punya integritas, punya kapasitas, dan akseptabilitas dari partai partai yang lain.
Serta tokoh tokoh yang ada di baik di level daerah khusus Jakarta maupun di level nasional.
Sehingga nanti pembangunan akan terus terjadi di daerah khusus Jakarta.
Sehingga proses transisi dari daerah khusus ibu kota menjadi daerah khusus Jakarta ini bisa terjadi dengan baik.
Kalau dari ucapan dari Kang Pipin tampaknya oke lah.
Dari Mas Anies sendiri memang sudah baik begitu.
Tapi kemudian fokus dulu deh kalau Mas Anies ini di capres-capresan.
Berarti nggak tertarik lagi untuk dilanjutkan sama Mas Anies begitu, Kang Pipin?
Kalau Anda tanya per hari ini.
Kami fokus untuk menjadikan Pak Anies sebagai calon presiden.
Kalau misalnya gugatan di MK ini terjadi.
Pertama adalah tiga calonnya bertarung kembali tanpa Gibran.
Yang kedua adalah bertarung antara 01 dan dua.
Dan kalau itu terjadi, kami optimis bahwa Pak Anies akan menjadi Presiden Republik Indonesia.
Itu harapan kami, mungkin juga harapan para pendukung Amin dan yang lainnya.
Tapi nanti sebulan 2 bulan lagi kita belum tahu ya.
Karena dinamikanya masih sangat cair sekali.
Apalagi untuk Pilkada Jakarta ini.
Mas Burhan, ini kalau dari analisa Anda,
Seberapa kuat kemudian partai yang jadi pemenang pileg?
Untuk akhirnya calon yang diusung ini bisa menang.
Kalau kita lihat tadi Kang Pipin sudah menyinggung soal bagaimana kursi Partai Keadilan Sejahtera.
Yang kemudian nomor satu di Jakarta.
Bagaimana peluangnya kalau soal ini, Mas Burhan?
Secara umum kalau kita melihat era pemilu secara langsung.
Baik pilpres sejak 2004.
Maupun pemilihan eksekutif di tingkat daerah.
Pilkada sejak 2005 sampai sekarang.
Itu pola yang mengemuka.
Pola yang muncul adalah kekuatan figur lebih utama.
Dalam menentukan kemenangan ketimbang kekuatan partai.
Jadi terjadi semacam personalisasi politik Indonesia.
Terutama sejak sistem proporsional terbuka diperkenalkan.
Dan itu membuat kekuatan partai itu menjadi less influential.
Karena satu, partai politik kita terlalu banyak.
Kemudian terjadi semacam party alignment.
Penurunan tingkat kedekatan pemilih terhadap partai.
Party ID yang luar biasa besar.
dari delapan puluh lima di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan terakhir tinggal dua belas
Jadi pemilih kita itu makin volatile.
Mereka bisa pindah ke lain hati dalam waktu cepat.
Dan itu pula yang menjelaskan mengapa proses pilkada maupun pilpres.
Itu partai sering kali hanya ditempatkan sebagai event organizer.
Tetapi proses pemenangan sangat bergantung pada kekuatan figur dari si calon.
Dan itu pula yang menjelaskan mengapa muncul banyak split ticket voting.
Partai menentukan pilihan kepada calon tertentu.
Tetapi basis masanya memilih berdasarkan pilihan mereka masing masing.
Karena pola semacam ini tidak bisa dirubah dalam waktu dekat.
Sementara pilkada tinggal beberapa bulan lagi.
Maka meskipun masing masing partai punya kepentingan subjektif untuk mengajukan kadernya.
Dan tentu saja baik untuk meminta publik.
Agar memilih calon berdasarkan faktor kompetensi, faktor integritas.
Tetapi faktor faktor semacam ini kan ujungnya dalam perilaku pemilih dipersepsi secara subjektif juga oleh pemilih.
Orang yang dianggap kompeten oleh konstituen A itu bisa berbeda dengan mereka yang memilih konstituen partai B.
Jadi ujungnya akhirnya sesuatu yang subjektif tadi harus diobjektifikasi.
Nah, apa ukuran objektifikasinya?
Ya suka tidak suka survei opini publik.
Oke, nah dari survei Anda begitu, dari indikator sendiri melihat siapa sebenarnya tokoh-tokoh yang kuat sekali untuk bertarung di Pilkada Jakarta ini?
Ada nama Anies Baswedan, kemudian ada nama RK, ada nama Bu Risma, dan dari PKS juga dari internalnya.
Kalau dari Anda sendiri melihat siapa saja nih calon terkuatnya berdasarkan ketokohan ya?
Nah, ini menarik ya, survei sendiri kan tidak statis ya, sangat dinamis.
Misalnya Ibu Risma beberapa waktu lalu termasuk top dua ya, jadi termasuk calon yang punya kompetisi elektoral tinggi.
Tapi belakangan agak turun pesonanya secara elektoral.
Menurunnya terutama sejak menjadi menteri sosial.
Jadi waktu beliau masih menjadi wali kota Surabaya.
Itu elektabilitasnya tertinggi kedua Ibu Risma itu.
Nah, lagi lagi soal kenapanya kan kita bisa melakukan analisis secara kualitatif ya.
Tetapi poin saya, dinamika elektoral itu tidak statis.
Sekarang yang paling tinggi namanya Ridwan Kamil, tapi selisihnya tidak jauh sama Mas Anies. Ya.
Selalu dia punya segmen pemilih loyal terutama di kalangan etnik Tionghoa dan non muslim.
Tetapi juga lagi lagi ketika dikerucutkan, kan kita punya 35 nama tuh.
Kalau kita kerucutkan, suara Ahok tidak bertambah dari pendukung calon yang namanya di.
Shortlist. Artinya untuk.
Mendapatkan basis pemilih baru berat juga buat Ahok ini.
Jadi lagi-lagi kita mendapati satu fenomena di mana Jakarta.
Jakarta itu dinamika elektoralnya sangat tinggi.
Peringkat pertama, kedua, hingga peringkat ke sembilan itu selisihnya tidak terlalu jauh.
Jadi masih membuka pintu buat siapa pun karena toh proses nominasi masih berlangsung hingga bulan kalau nggak salah Agustus ya baru proses pendaftaran.

Dan yang menarik, partai partai di Jakarta juga tidak ada yang sangat dominan.
PKS menang betul, tapi
Perjuangan sekitar 14%.
Kemudian Gerindra 12%.
Tidak ada kekuatan politik.
Maupun kekuatan tokoh yang sangat dominan.
Membuka pintu buat siapa pun untuk.
Di Pilkada DKI Jakarta tahun ini.
Tapi begini, tadi Anda menyebutkan.
Ada nama RK, kemudian ada nama
Yang tadi Anda juga sebutkan.
Tokoh-tokoh yang kuat sebagai.
Artinya cawagup kan menjadi krusial.
Jadi cawagup menjadi krusial.
Syarat untuk mencalonkan kepala daerah kan 20.
Yang diharapkan dibawa oleh calon.
Wakil gubernur. Jadi dia harus membawa partai.
Yang kedua, karena proses pemilu bukan hanya.
Ambang batas pencalon kepala daerah.
Calon wakil gubernur juga harus punya.
Tetapi tidak punya kemampuan teknokratik.
Itu juga repot, kasihan gubernurnya gitu.
Seimbang begitu antara elektabilitas.
Elektoral, tapi juga kemampuan teknokratik.
Penting juga khususnya untuk.
Apa ya, bisa mengatasi masalah-masalah.
Yang benar-benar kompleks sekali di Jakarta.
Sebagai calon wakil gubernur Jakarta.
Lalu kemudian juga ada Mas.
Sebagai Cawagup, Kang Pipin dari PKS.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Saudara, kita masih membahas bagaimana.
Kalau kita tidak bisa menyebutnya lagi.
Karena memang sudah daerah khusus Jakarta.
Ada Pak Gilbert Simanjuntak.
Nanti juga akan menyusul Mas Viva Yoga.
Yang juga akan kembali bergabung.
Kalau tadi Mas Burhan mengatakan.
Ketika Bu Risma ini menduduki jabatan sebagai
Kemarin benar-benar oke banget lah gitu.
Maupun kemudian dalam bekerja.
Selama ini kan Bu Risma itu.
Presiden kan menjadi menteri sosial.
Jadi tentu itu akan membuat.
Suasana ini menjadi berubah.
Peran sebagai menteri sosialnya berkurang.
Kemudian Kepala Badan Pangan Nasional.
Sepertinya peran Bu Risma kan menjadi berkurang.
Kan beliau hanya menyalurkan sekian puluh triliun.
Dari dominannya malah bukan di luar beliau.
Dan waktu kemudian di sidang MK kemarin.
Maupun dengan rapat dengan DPR.
Jadi kalau dikatakan karena itu.
Sekarang fenomena Bu Risma agak sedikit menurun.
Yang mengerjakan itu untuk kepentingannya.
Jadi saya tidak menganggap itu sebuah.
Tetapi ada sesuatu yang kemudian juga ada fenomena baru ini.
Tiba-tiba di dalam undang-undang.
Jadi aneh, ini produknya menjadi.
Produk undang-undang yang buat saya agak sedikit.
Ya, terus terang tidak gembira begitu.
Apa urusannya itu mesti masuk dalam undang-undang?
Karena kemudian di dalam PKPU.
Kan itu dibuat untuk kemudian Irian Barat.
Daerah khusus Jakarta, Aceh.
Ke tingkat undang-undang yang jauh lebih tinggi.
Itu juga menjadi persoalan yang saya kira.
Mencari kader yang bekerja dengan baik.
Mengandalkan yang bukan kinerja.
Seperti yang tadi dikatakan oleh Pak Mu tadi, ya.
Kita mementingkan warga Jakarta harusnya.
Karena tujuan parpol itu kan sebenarnya.
Kalau begitu, kita kan melihat Jakarta ini.
Lebih tenang sehingga menjadi barometer.
Membuat seluruh kepala daerah se-Indonesia.
Sesudah kemudian mereka melakukan electronic budgeting.
Di zamannya gubernur yang lalu. Oke.
Dengan sosok yang memang mampu bekerja.
Kinerjanya tidak kita ragukan.
Saya tidak dalam proses yang terlalu maju dulu ke sini.
Partai politik itu saya rasa.
Itu bukan hanya ditentukan.
Tapi juga dari tingkat popularitas.
Dari kekuatan masing masing.
Ditentukan dan sekali lagi.
Pan akan mengusung calon.
Proses keterpilihan itu juga harus.
Populer, tentunya juga mereka tidak akan memilih.
Kaum netizen itu akan ada.
Dia memilih yang sesuai.
Keterpilihannya dan itu menjadi.
Semangat baru bahwa kaum muda.
Oke, kalau dari PKS sendiri.
Pilpres salah satunya tiga.
Tindak lanjut koalisi perubahan.
Kemampuan yang harus dimiliki. Yang pertama.
Jadi kemampuan untuk menang.
Ini penting sebagaimana kemampuan.
Kami tentu ya berharap bahwa melihat.
Juga dari sisi kemenangan.
Kursinya di DPRD DKI.
16% tertinggi dibandingkan PKB.
Siapa yang bisa membuat
Dwi tunggal atau duo dinamik.
Kami sering menyebutnya ini sebagai.
Jadi kalau RI 1, RI 2-nya adalah.
Jadi sekali lagi kami tidak.
Bangsa dan bisa memastikan.
Memiliki leadership dan manajerial yang
Memberikan kesejahteraan bagi rakyat Indonesia.
Jadi kami tidak berharap ketika.
Memperhatikan. Jadi kami sekali lagi.
IKN, tetapi tentu kami ingin.
Itu tagline Pak Anies zaman dulu ya.
Bahas dulu deh kalau misalkan soal Pilkada Jakarta.
Begitu ya, karena kita tahu sudah ada disiapkan.
Ada nama Pak Anies.
Kemudian juga ada nama Zita Anjani.
Apakah ini memang nama-nama yang memang
Sengaja untuk dilempar ke publik dulu untuk direspon.
Punya nama kuat begitu ya.
Masih sebesar itukah kemudian?
Tidak menjadi lagi ibu kota nantinya.
Ataukah kemudian ini menjadi apa ya?
Untuk karir politik seorang tokoh.
Kehilangan statusnya sebagai ibu kota.
Sangat menarik, masih sangat seksi ya.
Meskipun ibu kota sudah pindah.
Ke IKN, tetapi pusat pemerintahan.
Pusat media, pusat bisnis itu masih.
Yang menjadi pemimpin di Jakarta.
Karena bagaimanapun eksposur yang tinggi.
Untuk di upgrade sebagai calon.
Kemudian maju di 2014 dan menang.
Mengomentari koalisi yang dibentuk.
Bulan November ini. Menurut saya begini.
Apakah koalisi perubahan ini mau dilanjutkan?
Atau tidak terkait dengan nama calon gubernur.
Koalisi perubahan di tingkat nasional.
Insentif politiknya adalah berkaitan.
Suara ketiga partai ini di Jakarta.
Menurut Undang Undang MD 3 PKS adalah.
Ketua DPRD Jakarta.
Nah, kalau ketiganya bersepakat.
Jadi lepas siapa pun calon mereka.
Koalisi pendukung Mas Anies ini punya.
Insentif politik untuk melanjutkan.
Apakah ini akan berlanjut?
Nah, ini yang menurut saya cukup tricky ya.
Beberapa nama dari PKB ya.
Ahmad Sahroni dari Nasdem.
Jauh di bawah PKS di Jakarta.
Ya, apakah PKS akan legowo gitu?
Apakah dengan mendukung Ahmad Sahroni?
Buat koalisi yang akan.
Dibawa oleh tiga partai ini.
Meskipun Ahmad Sahroni suaranya.
Peringkat pertama, kedua, dan ketiga agak jauh.
Menurut saya membuka komunikasi.
Buat ketiga partai untuk memutuskannya.
Ada PKB, Nasdem, dan juga PKS.
Anda melihat akan ke mana berkoalisinya?
Pdi Perjuangan sulit untuk mereplikasi.
Untuk bisa diwujudkan kembali di Jakarta.
Sementara suara PDI Perjuangan turun.
Dan tidak cukup untuk mengajukan.
Termasuk dengan menggandeng Perindo dan Hanura.
Pdi Perjuangan harus menjalin.
Koalisi dengan partai lain.
Di luar dari koalisi yang.
Pdi Perjuangan tidak ada masalah dengan.
Masalah PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi.
Dan Golkar. Jadi ini yang.
Menurut saya sangat cair dan kita tidak bisa.
Analisis berdasarkan peta hari ini.
Atau pendaftaran calon kepala daerah.
Bukan semata mata elektabilitas.
Tapi juga peta koalisi di tingkat nasional.
Berkoalisi dengan salah satu partai.
Bung Pipin. Itu sesuatu yang kita.
Oke, respon Anda, Pak Gilbert, singkat saja.
Apa waktu di Solo, waktu Jokowi menjadi.
Kemudian di Sulawesi Selatan.
Dengan partai mana pun kita siap bekerja sama sepanjang.
Diuntungkan, bukan kemudian karena.
Friksi-friksi di masyarakat sebenarnya.
Di bawah dengan partai mana pun.
Singkat saja, kalau dari PDI Perjuangan.
Iya, ya, kami terbuka dengan partai.
Politik di tingkat nasional. Jadi ketika.
Kemudian di bawah terjadi.
Jadi bagi kami ini adalah.
Tokoh juga berbeda. Jadi di
Jadi memang capacity to win.
Supaya tadi bahwa pilkada ini.
Kami tentu akan mendengarkan bagaimana.
Jarang terjadi di PKS. Kenapa?
Kader di internal PKS sendiri.
Saat ini kami masih punya waktu.
Saat ini bulan April, Mei, Juni, Juli.
Masih ada waktu lah ya beberapa bulan lagi ya. Ada waktu untuk menaikkan dan DKI Jakarta.
Kader PKS juga paling banyak.
Iya, lumbung suaranya sudah terprediksi Punya tiga modal utama.
Yaitu militansi kader, soliditas struktur.
Jadi bagi kami tiga modal utama itu.
Maka belajar dari sebelumnya.
Mudah mudahan seperti sebagaimana Sumbar.
NTB kader PKS bisa menang.
Kalau dari soal koalisi-koalisi ini.
Bagaimana Partai Amanat Nasional sendiri?
Pilkada serentak sebagai bagian.
Di dalam melakukan inovasi.
Bangsa dan negara terutama.
Yang ada dalam pembangunan daerah.
Untuk koalisi di daerah khusus Jakarta.
Dan kita akan melakukan konsultasi.
Dengan Prof. Burhan Muhtadi.
Survei, pendampingan, dan lain sebagainya.
Tentunya ini sangat rasional.
Bagaimana posisi komposisi koalisi.
Akan bisa turun menjadi bagian yang utuh.
Yang solid di DKI.
Untuk pemenangan selanjutnya setelah Pilpres.
Oke, yang pasti juga tidak hanya populer.
Punya elektabilitas, tapi juga penting.
Benar-benar sosok pemimpin yang.
Mau bekerja dan bisa bekerja untuk.
Mengatasi masalah-masalah di Jakarta.
Yang kita tahu memang kompleks betul.
Sudah tidak lagi menjadi ibu kota.
Terima kasih saya ucapkan kepada Mas Viva.
PDI Perjuangan juga membuka kemungkinan.
Koalisi kepada partai politik mana saja.
Untuk daerah khusus Jakarta.
Terima kasih Bapak-bapak telah bergabung bersama kami.
Pagi, Assalamualaikum.